Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Iuran BPJS Kesehatan dikabarkan bakal naik lagi.
Hal ini buntut adanya temuan potensi defisit BPJS Kesehatan.
Yang mencapai triliunan rupiah pada 2025 mendatang.
Dilansir cnnindonesia.com,
Anggota Dewan Jaminan Sosial Nasional Mutakin menyebut.
Potensi defisit BPJS Kesehatan bisa mencapai 11 triliun rupiah.
Pada Agustus hingga September 2020.
Mutakin memperkirakan iuran bakal naik pada Juli 2025 mendatang.
Belum diketahui berapa persen kenaikannya.
Hingga kini BPJS Kesehatan mencatat peserta Jaminan Kesehatan Nasional.
Atau JKN mencapai 248 juta selama 2000.
Sedangkan hingga 31 Desember 2020.
Iuran yang diterima BPJS Kesehatan mencapai 144 triliun rupiah.
Angka ini lebih tinggi dibandingkan penerima.
Iuran pada 2000.
Sebesar 143 triliun rupiah.